Mahkamah Konstitusi hari ini dijadwalkan memutus 10 perkara pengujian undang-undang.
Dan kami akan langsung mengajak Anda untuk bergabung ke Mahkamah Konstitusi untuk melihat jalannya persidangan.
Surat kuasa khusus tertanggal 1 Oktober 2019 dan nomor 9 dan 9 Oktober.
Memberi kuasa kepada Ziko Leonard Jagardo Simanjuntak.
Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Tenaga ahli anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DKI Jakarta.
Memberi bertindak selaku dan atas nama para pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai para pemohon.
Membaca permohonan para pemohon, mendengar keterangan para pemohon.
Memeriksa bukti-bukti para pemohon, duduk perkara dan.
Seterusnya dianggap dibacakan.
Menimbang bahwa sebelum mempertimbangkan lebih jauh permohonan para pemohon.
Mahkamah memandang perlu untuk menegaskan beberapa hal penting berkenaan dengan permohonan para pemohon sebagai berikut.
Bahwa Mahkamah telah menerima permohonan para pemohon bertanggal 18 September 2019.
Yang diterima di kepanitraan pada tanggal 20 September 2019.
Dan diregistrasi pada tanggal 24 September 2019.
Terhadap permohonan aku, Mahkamah telah melaksanakan sidang pendahuluan pada tanggal 30 September 2019.
Selanjutnya, berdasarkan ketentuan pasal 39 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2011 atau Undang-Undang MK dan pasal 11 ayat 2 Peraturan Mahkamah Konstitusi Nomor 6 PMK 2005 tentang pedoman beracara dalam perkara pengujian undang-undang atau PMK 6 2005. Hakim wajib memberikan nasihat kepada pemohon dan atau kuasanya untuk melengkapi dan atau memperbaiki permohonan dalam jangka waktu paling lambat 14 hari. Bahwa berdasarkan paragraf 3.1.1 di atas, dalam sidang pendahuluan, Majelis Hakim telah menyatakan bahwa para pemohon dapat memperbaiki permohonannya dan menyerahkan perbaikan dimaksud ke kepaniteraan selambat-lambatnya pada hari Senin 14 Oktober 2019 pukul 8.30 WIB. Vide Risalah Sidang Perkara 57 PU 17 2019 tanggal 30 September 2019. Dengan demikian,
Berkas perbaikan permohonan yang dipertimbangkan oleh mahkamah adalah berkas perbaikan permohonan yang diterima mahkamah sebelum tanggal dan jam yang telah ditentukan.

Merupakan satu kesatuan yang tidak terpisahkan. Dengan demikian pokok permohonan yang berkaitan dengan norma pada Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tidak akan dipertimbangkan lebih lanjut. Menimbang bahwa berdasarkan pertimbangan di atas, oleh karena permohonan para pemohon salah objek atau error in objecto, maka permohonan para pemohon tidak dipertimbangkan lebih lanjut.
Konklusi, berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas, Mahkamah berkesimpulan.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan akuo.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
Permohonan para pemohon tidak dipertimbangkan lebih lanjut.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi dan seterusnya.
Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009 tentang Kekuasaan Kehakiman, dan seterusnya.
Amar putusan mengadili menyatakan permohonan para pemohon tidak dapat diterima.
Demikian diputus dalam rapat permusawaratan hakim oleh 9 hakim konstitusi.
Yaitu Anwar Usman selaku ketua merangkap anggota Aswanto, Enny Nurbaningsih, Wahiduddin Adams, Manahan MP Sitompul, Saldi Isra, Arif Hidayat,
Idewa Gede Palguna dan Suhartoyo masing-masing sebagai anggota.
Pada hari Selasa tanggal 12 bulan November tahun 2019 yang diucapkan dalam sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Terbuka untuk umum pada hari Kamis, tanggal 28 bulan November tahun 2000.
Selesai diucapkan pukul 12.19 WIB oleh 9 hakim konstitusi tersebut di atas.
Dibantu oleh Eri Satria Pamungkas sebagai panitera pengganti.
Serta dihadiri oleh para pemohon atau kuasanya, presiden atau yang mewakili, dan Dewan Perwakilan Rakyat atau yang mewakili.
Pengucapan putusan telah selesai.
Salinan putusan bisa diambil di lantai 4 setelah sidang ditutup.
Dengan demikian sidang selesai dan ditutup.
Hadirin dimohon berdiri.
Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi meninggalkan ruang persidangan.
Hadirin disilahkan duduk kembali.
Mohon perhatian, kami informasikan kepada para pihak bahwa penyerahan salinan putusan dan ketetapan.
Dan penandatanganan berita acara penyerahan salinan putusan dan ketetapan.
Akan dilaksanakan di lantai 4 Gedung Mahkamah Konstitusi.
Hadirin yang kami hormati, demikianlah persidangan pada hari Kamis tanggal 28 November 2000.
Untuk perkara nomor 35 garis miring PUU garis datar 16 Romawi garis miring 2018 dan.
Ya, baru saja kita ikuti bersama pembacaan putusan sidang terkait uji materi Undang-Undang KPK.
Di mana Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman mengucapkan putusan pada pukul 12.19 yang menyatakan bahwa.
Permohonan terhadap uji atau materi revisi Undang-Undang Nomor 30 tidak dipertimbangkan.
Dan juga pengujian terhadap revisi Undang-Undang KPK ini tidak dilanjutkan dan juga tidak dipertimbangkan lebih lanjut.
Sementara itu, terkait itu revisi Undang-Undang KPK muncul.
Setelah DPR mengesahkan persetujuan yang di mana persetujuan itu tertuang dalam pengajuan revisi Undang-Undang KPK nomor 30 pada tahun 2000.
Dan juga sempat dibahas pada sidang paripurna pada 5 September 2000.
Di mana sebelumnya Dewan Perwakilan Rakyat juga bukan sekali saja sudah mencoba merevisi Undang-Undang KPK.
Tercatat ada 6 kali politikus Senayan ini berupaya untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Sejak 2010 silam.